Kita beralih ke informasi lainnya.
Ilham Rois, terdakwa pembunuh istrinya sendiri dengan cara dibakar,
Membantah telah melakukan pembunuhan berencana.
Rois mengaku tindakan membakar istrinya itu bersifat spontan.
Karena emosi melihat istrinya selingkuh.
Dalam sidang lanjutan yang digelar di Pengadilan Negeri Kabupaten Gresik Rabu sore.
Terdakwa Ilham Rois membantah jika pembakaran istrinya Uti Aristanti.
Hingga tewas telah direncanakan.
Rois menyebut aksi pembakaran tersebut bersifat spontanitas.
Karena dipicu perasaan cemburu yang mendalam.
Kalau memang direncanakan, seharusnya waktu itu terdakwa langsung melakukan pembunuhan.
Bukan dia spontanitas mengetahui ada bekas kecupan di dada baru melakukan pembunuhan.
Sebelumnya jenazah Uti Aristanti ditemukan warga Juni lalu.
Tewas mengenaskan di area persawahan di Desa Kesamben Wetan, Gresik.
Anak korban yang tak kuasa menahan sedih menangis histeris.
Pembunuhan bermula saat terdakwa melihat tanda kecupan di dada korban saat sedang berkencan.
Tanpa basa-basi, pelaku yang terbakar emosi karena cemburu.
Langsung naik pitam dan menyiramkan bensin dan membakar korban.
Usai membunuh, pelaku kemudian lari ke Yogyakarta.
Namun setelah pencarian panjang, Satreskrim Gresik akhirnya berhasil menangkap pelaku di tempat persembunyiannya.
Pelaku kini diancam hukuman penjara seumur hidup karena dituduh melakukan pembunuhan berencana.